Sebanyak 18 putra-putri terbaik bangsa diberikan anugerah Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila 2000.
Pemberian penghargaan baik pada pribadi maupun komunitas ini diharapkan bisa menjadi teladan dan inspirasi untuk membangun bangsa.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP mengadakan acara penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila tahun 2022.
Yang diselenggarakan di Gedung Merdeka, Bandung, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Penganugerahan yang sudah berlangsung sejak tahun 2017 ini merupakan bentuk apresiasi terbaik bagi putra-putri bangsa di seluruh penjuru tanah air.
Kali ini total sebanyak 18 penghargaan diberikan pada pribadi, kelompok, atau komunitas.
Yang melaksanakan dan mengimplementasikan Pancasila dalam tindakan yang dilakukan secara konsisten dan berkelanjutan.
Juga meraih prestasi secara nasional maupun internasional.
Dengan diberikannya penghargaan ini, diharapkan para pemenang menjadi panutan dan inspirasi bagi masyarakat untuk terus membangun bangsa Indonesia.
Inilah yang menjadi alasan kuat mengapa BPIP terus mengupayakan nilai-nilai Pancasila.
Akan terus hadir dalam setiap relung hati kita.
Termasuk di bidang sains, seni, budaya, olahraga, inovasi, kewirausahaan, serta kegiatan lintas keagamaan.
Yang kemudian kami kategorikan dalam ikon prestasi Pancasila. Bapak Ibu.
Insan Pancasila tahun 2023 diberikan pada Taufik Kamal, Al-Fatih Timur, Muhammad Nur Huda,
Epos, Ignatius Jonan, Umi Waheda, Putri Aryani, Waljinah, Ulil Absar Abdallah, Elga J. Sarapung, I Gusti Ngurah Sudiana, Risa Damayanti, dan Imron Rosadi.
Sementara itu, ikon prestasi Pancasila dibagikan per kategori.
Kategori sains dan inovasi diberikan pada Latifah Nurahmi, kategori kewirausahaan sosial pada Emil Salim, kategori seni dan budaya pada Titiek Puspa, kategori olahraga pada Ninengah Widiasih,
Terakhir, kategori tokoh atau penggerak.
Lintas Iman diberikan pada Alissa Wahid. Gaya paripurna seperti itu. Yang pasti senang, bangga dan sangat bersyukur ya bisa berada menerima penghargaan dan berkumpul sama orang-orang hebat lainnya. Dan semoga ke depan banyak lagi insan-insan Indonesia, generasi-generasi Indonesia.
Akan menerima penghargaan-penghargaan lagi. Saya kira ini bagus ya untuk mendorong kreativitas, kemudian juga kemauan yang kuat untuk berinovasi ya, supaya bisa memberikan yang terbaik bagi bangsa dan negara.
BPIP adalah lembaga yang berada di bawah Presiden dan berupaya dalam melakukan internalisasi serta aktualisasi nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara.
Sebagai penutup kegiatan penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila dan Insan Pancasila 2023, diadakan Kirap Pancasila.
Yang diadakan di sebagian Jalan Asia Afrika, Kota Bandung.
Di antaranya menampilkan atraksi drum band Jaka Panorama, Secapa AD Jawa Barat, dan Regu Paskibraka Kota Bandung.